Partai Persatuan Indonesia Perindo resmi mendeklarasikan dukungan kepada Presiden Joko Widodo untuk kembali maju dalam pemilihan presiden 2019.
Perindo menilai adanya kesamaan visi dan misi dengan program yang dijalani Presiden Joko Widodo.
Dalam orasi politiknya, Ketua Umum Partai Perindo Hary Tanoesoedibjo berulang kali mengukuhkan dukungan partai berlambang burung Raja Wali itu terhadap Jokowi sebagai calon presiden pada Pilpres 2019.
Partai Perindo yakin Presiden Jokowi dapat melanjutkan program-program unggulan bila kembali dipercaya rakyat menjadi presiden di 2024.
Meski kerap mengkritisi pemerintahan Jokowi, dukungan terhadap Jokowi di 2019 bukan sebagai perubahan haluan, namun lebih kepada pemetaan kekuatan Perindo agar menjadi partai yang lebih besar ke depan.
Selain dukungan, Rapimnas kedua Partai Perindo kali ini juga sebagai konsolidasi partai untuk menetapkan strategi pemilu.
Partai Perindo menargetkan setidaknya.
Yang meraup suara hingga 10%.
Peneguhan dukungan kepada Pak Jokowi tentunya sebagai calon presiden di pemilu tahun 2019 nanti.
Partai Perindo memang baru 3 tahun lebih berdiri.
Tapi kami berkeyakinan sukses tidak tergantung dari berapa lama kita berdiri atau bekerja.
Sangat tergantung dari efektivitas cara kerja kita, soliditas daripada kader-kadernya, khususnya untuk partai politik.
Dan untuk itu kami mencanangkan di pemilu 2019 nanti dapat memperoleh suara double digit.
Rabu malam Presiden Joko Widodo menghadiri rapat pimpinan Nasional Partai Persatuan Indonesia atau Perindo.
Diusung sebagai calon presiden oleh Perindo, Presiden Joko
Memuji eksistensi Partai Perindo.
Kehadiran Jokowi di ruang Rapimnas tersebut disambut tepuk tangan meriah kader Perindo.
Jokowi didampingi Menko Polhukam Wiranto dan Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Diusung sebagai calon presiden, Presiden Joko Widodo pun tak segan memuji eksistensi Partai Perindo.
Dan saya telah menduga kelolosan verifikasi ini sejak awal.
Sebab setiap saya.
Kunjungan kerja ke daerah-daerah.
Sampai di tingkat pelosok sekalipun.
Saya selalu melihat ada deretan gerobak-gerobak pedagang kaki lima.
Yang ada labelnya Partai Perindo.
Sudah sampai ke pelosok-pelosok ada.
Selain itu juga setiap saya menghidupkan TV.
Saya kalau sampai rumah kan udah malam, jam 10, jam 11, jam 12, ya lihat-lihat TV.
Selalu saya mendengar lagu Mars Partai Perindo.